Mira dalam penanganan dokter, Ma. Evita juga dalam penanganan dokter. Kalau Ambar, dia nggak.

Mama nekat, Mama turun, Mama paksa itu. Iya, Iya, biar Iya, Ma. Mama, Mama yang ambil. Papa mau tolongin Mama nggak? Biar Papa yang ambil. Sekarang Mama di sini aja dulu, Ma. Gawat, Tuhan akan mengambil tes DNA itu. Aku harus bagaimana? Tolong ambil itu. Iya. Ambil langsung. Iya. Mama di sini aja. Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku nggak boleh membiarkan Tuan.
Menyerahkan hasil tes itu pada Nyonya.
Semuanya pasti akan langsung terbongkar.
Dan Non Evita akan membenci aku selamanya.
Ini hasil tes DNA-nya.
Tuhan sudah menerima hasil tes itu.
Enggak, dia nggak boleh membuka hasil tes itu.
Dia nggak boleh melihat hasil tesnya.
Aku harus menghalangi dia.
aku harus menghalangi dia